Rencana penggusuran Kampung Luar Batang Penjaringan Jakarta Utara oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta menimbulkan keresahan.
Warga merasa tidak memiliki pilihan lain selain pasrah ikut direlokasi.
Ya setuju, dibilang setuju nggak setuju, dibilang setuju ya setuju.
Kebingungan juga orang masyarakat sini karena masyarakat pada umumnya cuma melihat seperti di depan dia mau ke depan.
Bagaimana dia menolak ya kalau dilihat air mati.
Kemudian di depan juga kalau dilihat ada pos 3 pilar.
Mereka sepertinya takut dengan itu.
Setuju aja lah namanya kita warga, nanti kita bertahan-tahan takutnya gimana gitu.
Ya kepengennya sih ya habis Lebaran gitu digusur.
Tapi ya gimana lagi ya, katanya secepatnya ini.
Kalau saya sih setuju-setuju aja, tapi ya setidaknya ya harus punya tempat lah.
Ditempatin di mana mestinya.
Layaknya kita digusur gitu ya.
Kalau saya sih ya silahkan aja mau diapain, kapan saja gitu, saya siap kok.